Partai Golkar menilai draft Omnibus Law pasti disusun dengan matang dan tidak bertentangan dengan undang-undang lain.
Golkar melihat tak mungkin ada salah ketik dalam penyusunan draft RUU Omnibus Law Cipta Lapangan Kerja.
Anggota fraksi Partai Golkar Ace Hasan Syadzily mengatakan pemerintah tak mungkin salah dalam menyusun RUU Omnibus Law.
Apalagi kalau isinya bertentangan dengan undang-undang lain.
Menurut Ace, Presiden tak mungkin membuat undang-undang yang melanggar aturan lain.
Dalam pasal 170 draft RUU Omnibus Law tertuang, pernyataan peraturan pemerintah bisa membatalkan undang-undang.
Hal itu bertolak belakang dengan Undang-Undang Nomor 12 Tahun 2011 tentang pembentukan perundangan.
Yang menyebut peraturan pemerintah adalah turunan dari undang-undang.
Pasti pemerintah ya akan.
Hati-hati dan pemerintah akan tahu apa yang seharusnya dilakukan dalam konteks legal drafting.
Dan menurut saya tidak mungkinlah sebuah usulan di dalam pasal Omnibus Law itu bertentangan dengan sistem perundang-undangan kita.
Dan saya kira Presiden pasti tidak akan berani untuk melanggar ketentuan.
Perundang-undangan kita. Masa